Tadi ya, inspirasi yang datang dari seorang warga bernama Pak Udin, ini juga ada inspirasi lain nih.
Di mana ini beda lagi nih Daniar.
Warga berusia lanjut di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat mengikis gunung loh selama belasan tahun dengan peralatan seadanya.
Iya, mereka berupaya membuat saluran air untuk mengairi sawah-sawah warga.
Mustahil dan gila.
Begitulah kalimat yang keluar dari sebagian orang yang melihat aksi para orang tua ini.
Mengikis tebing batu Gunung Galunggung.
Dengan alat seadanya seperti cangkul, linggis, dan pahat,
Mereka berupaya membuat saluran untuk mengalirkan air dari hulu Curug Cinila ke Kampung Malaganti.
Upaya warga Kampung Malaganti, Desa Sukaharja, Kabupaten Tasikmalaya ini
Sudah dilakukan sejak 12 tahun yang lalu.
Selama 12 tahun, mereka berhasil membuat saluran air sepanjang 1 kilometer.
Target mereka adalah 9 kilometer.
Saluran air tersebut mereka butuhkan untuk mengairi sawah warga seluas 1.500 hektar.
Sebenarnya, penggalian tebing ini sudah dimulai sejak 20 tahun lalu.
Namun pekerjaan tersebut sempat terbengkalai karena dua orang warga tewas tertimbun.
Bapak mah teu gaduh naon, teu gaduh naon. Kahoyong wungkul ninggalkeun biangna we kitu, ninggalkeun.
Para pengikis tebing ini berharap suatu saat nanti.
Hasil karya mereka bisa dinikmati orang banyak agar warga tidak kesulitan air lagi.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.